Sebuah mobil tertabrak kereta api di perlintasan Tirus Kota Tegal, Jawa Tengah, Jumat sore.
Kejadian ini terekam dalam kamera pemantau atau CCTV yang terpasang di lokasi kejadian.
Rekaman CCTV di perlintasan kereta api 260 Tirus menunjukkan pintu pengaman perlintasan sedang turun untuk menutup jalan.
Tiba-tiba sebuah mobil dari arah selatan menerobos melalui celah palang perlintasan yang sudah tertutup itu.
Akibatnya, roda mobil ini terperosok di antara dua rel kereta hingga as roda tersangkut di atas rel.
Beberapa pengendara lain nampak berusaha membantu melakukan evakuasi terhadap mobil ini, namun mobil sama sekali tidak bergerak.
Seorang petugas pun mengibarkan bendera merah untuk memberikan kode agar kereta berhenti.
Akan tetapi, jarak kereta Tegal Bahari tujuan Tegal Jakarta ini sudah cukup dekat sehingga mobil ini pun ditabrak.
Akibatnya, bagian belakang mobil ringsek.
Seorang pegawai negeri sipil warga Kelurahan Slawi, Kecamatan Slawi, Kabupaten Tegal berhasil meloloskan diri.
Orang palang pintu sudah tertutup.
Dianya tuh terobos, Pak.
Terobos, dia ke sono, palang pintu masih setengah, tapi dia langsung masuk.
Nah, saya nutupnya dari sini doang udah, di sini udah nutup.
Ibunya dari arah mana itu?
Ibu dari arah Selatan. Selatan.
Berarti sirene udah bunyi ya?
Seharusnya sirene sudah bunyi, pengendara motor atau pengendara mobil itu diharuskan berhenti.
Mobil ini kemudian berhasil dievakuasi keluar rel kereta setelah dibantu warga dan petugas.
Imam Suripto, Tegal, Jawa Tengah.